Banjir di kawasan Kebon Pala, Kampung Melayu sudah berangsur surut.
Kendati demikian, hujan yang mengguyur ibu kota dengan intensitas tinggi.
Bahkan hingga Selasa dini hari ini mengakibatkan setidaknya 22 RT.
Di Kelurahan Kampung Melayu Jatinegara, Jakarta Timur masih terendam banjir.
Hujan deras yang mengguyur hingga Selasa dini hari mengakibatkan Sungai Ciliwung meluap.
Kebon Pala menjadi salah satu titik rawan dan langganan banjir.
Warga turut menyebut setidaknya 5 RW dan 22 RT di Kelurahan Kampung Melayu.
Terkena dampak banjir.
Kendati demikian, tak ada satupun warga yang memutuskan untuk mengungsi.
Mereka masih memilih untuk tinggal di lantai 2 dan 3 rumah mereka.